Kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerapkan aturan ganjil genap bagi pengendara sepeda motor pada masa transisi PSBB.
Mendapat penolakan dari para pengemudi kendaraan roda.
Menurut mereka, aturan ganjil genap untuk pengendara sepeda motor tidak akan berjalan efektif.
Apalagi kondisi moda transportasi umum masih terbatas.
Aturan ganjil genap bagi pengendara sepeda motor direncanakan diberlakukan setelah 12 Juni mendatang.
Namun, langkah Pemprov DKI Jakarta tersebut mendapat penolakan dari sejumlah pengguna kendaraan roda 2.
Selain dinilai tidak efektif, pengendara sepeda motor berpendapat saat ini sepeda motor adalah alat transportasi massal.
Bagi masyarakat menengah ke bawah karena dianggap praktis dan ekonomis.
Penerapan aturan ganjil genap sepeda motor akan mempersulit pihak kepolisian.
Karena harus mengawasi jutaan pengendara sepeda motor yang lalu lalang di jalan-jalan di Jakarta.
Selain itu, sepeda motor kini bukan hanya
Sebagai alat transportasi, tetapi juga menjadi alat mencari nafkah bagi warga yang bekerja di luar ruangan.